Prabowo Subianto sebagai calon presiden Koalisi Indonesia Maju untuk 2000.
Dan Saudara Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden dari Koalisi.
Gibran Rakabuming Raka, putra Presiden Joko Widodo yang sempat tenar sebagai penjual kudapan martabak,
Kini dicalonkan menjadi pemimpin Indonesia berikutnya sebagai bakal calon wakil presiden.
Sejak kemunculannya di publik sebagai putra presiden pada Oktober 2014.
Gibran kerap mengelak setiap kali ditanya awak media tentang minatnya berpolitik.
Satu kali Gibran menyebut ketertarikannya pada politik yakni di tahun 2018.
Gibran yang ketika itu berusia 31 tahun mengatakan kemungkinan dirinya baru terjun ke dunia politik.
Masih 20 tahun.
Lagi atau sekitar usia 50-an.
Namun, semua pernyataan Gibran ini kenyataannya berbeda.
Pada September 2019, Gibran mendaftar sebagai kader PDI Perjuangan untuk memuluskan langkah.
Mengikuti kontestasi menjadi wali kota Solo.
Tidak sampai 2 tahun sejak menjadi kader PDI Perjuangan.
Gibran memperoleh jabatan publik pertamanya sebagai wali kota Solo.
Gibran dilantik menjadi wali kota pada
Belum selesai masa jabatan atau baru bekerja kurang dari 3 tahun.
Gibran kini diumumkan Koalisi Indonesia Maju sebagai bakal calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto.
Karir politik Gibran, anak presiden, kembali meroket.
Dari pemimpin kota menjadi calon pemimpin negara.
Keinginan Gibran menjadi cawapres masih menyisakan persoalan politik.
Sebagai kader PDI Perjuangan,
Gibran justru bergabung dengan koalisi di luar partainya.
Hingga diumumkan pada Minggu malam sebagai bacawa pres Koalisi Indonesia Maju.
Status Gibran masih sebagai kader PDI Perjuangan.
Gibran pun mengaku sudah berkomunikasi dengan PDI Perjuangan terkait status keanggotaannya.
Ketua DPP PDI Perjuangan Bidang Kehormatan Komarudin Watubun menegaskan,
Keanggotaan Gibran Rakabuming Raka akan hilang secara otomatis sebagai kader.
Jika mendaftar ke KPU sebagai calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto.
Jadi kalau di PDI Perjuangan.
Kalau akhirnya dia berpindah ke sana ya keanggotaan PDI Perjuangan.
Kalau dia sudah terdaftar resmi di KPU.
Otomatis keanggotaan PDI Perjuangan itu hilang.
Di tengah kegambangan identitas politik sang kakak,
Adiknya, Kaesang Pangarep,
Yang masih belum satu bulan menjabat sebagai Ketua Umum PSI.
Menyatakan siap menerima kakaknya bergabung dengan PSI.
Kalau kami balik lagi.
Kemarin kan ditawarin sama Pak.
Ya kalau masuk ke PSI.
Kalau enggak ya udah.
Mengacu pasal 6 Peraturan KPU Nomor 19 Tahun 2020.
Calon presiden dan wakil presiden sebenarnya tidak perlu seorang kader partai politik.
Namun, capres maupun cawapres harus diusung partai politik peserta pemilu.
Patut ditunggu ke mana Gibran akan berlabuh mengingat statusnya sebagai putra presiden.
Dan bakal calon wakil presiden.
di pambilu dua ribu dua puluh empat
Tim Liputan CNN Indonesia.